Nggak ada urusan.
Mainnya sendiri aja.
Ma, aku pengen udah mau mati.
Ya udah, mainnya jangan lama-lama.
Terus ingat, otopetnya jangan dipinjemin sama yang lain.
Khusus buat Al.
Ma, aku pengen sama Wati.
Ya udah, mainnya jangan lama-lama.
Terus ingat, otopetnya jangan dipinjemin sama yang lain.
Khusus buat Al.
Bobo siang dulu ya sayang yuk.
mak aku yang udah mau mati
ya udah tuh jangan lama lama ya sayang

Ya udah tuh, jangan lama-lama ya, sayang.

Buat apaan belajar main otopet?
Iya, Kong, pengen balapan.
Hah? Pengen balap?
Aduh, aduh.
Nanti kalau ketemu sama mama gimana engkong diomelin.
Rame amat ya mau arisan.
Mau ke mana sih?
Lu dari mana aja?
Adik lu berdua nih. Oh.
Masa mau belajar ngetrek?
Empok gue bilang gini, aduh Jali, lu ajarin apa cucu gue?
Astagfirullahaladzim, engkong ya ngajarinnya nggak mendidik.
Tahu tuh kong.
Tahu gue sih gimana.
Hehehe.
Pokoknya aman ya, bentar ya.
Nih, sekarang kita bagi tugas.
Lo ajak Bang Al, gua ngurus Bang Fatih.
Jadi nih mau belajar otopet.
Aduh, dia ganti lagi.
Ya udah nggak apa-apa.
Bang Al karena mau belajar otopet ikut sama Bang Memet.
Bang Memet jago.
Jadi Bang Ali ikut sama Bang Memet.
Kalau Bang Pati biar sama Ngkong aja, ya.
Sana jalan dulu.
Nah, terus, terus, terus.
Yang kenceng dong.
Dong, aku udah bisa.
Aduh, tar dulu deh.
Nanti malah Bang Mehmet yang domelin sama.
Om Mehmet lepasin aja.
Ntar Bang Memet yang disalahin.
Bang Memet galak.
Udah.
Lagi. Yaudah, yaudah, pemain terlepas ya. Yaudah, sono, sono, sono. Rebutin aja. Tapi bagus deh.
Jadi lega, nggak ada urusan.
Ada motor. Al, Al, awas ada motor. Al.
Gak gitu, Mama Al.
Ceritanya tuh gak gitu.
Sampai anakku ini dekil.
Kudu dikasih pelajaran.
Karena Al putih kamu ireng.
Kayak kentongan ronda.
Kalau perlu pakai ini teh.
Eh, emang tadinya mau tak pukul pakai kain pel.
Emang kamu tuh kenapa?
Jadi gini Mi ceritanya Mi.
Udah nggak usah dijelasin.
Nanti makin lebar kalau kamu yang ngomong.
Euleuh euleuh, teteh bentak anak saya.
Yang berhak bentak anak saya itu cuma saya.
Mami emang itu mau ngomelin Memet?
Kenapa nunggu nanti?
Sekarang aja marahinnya.
Ya nggak depan Teh Munah juga kali ya.
Kamu tuh takut sama anakmu sendiri.
Ibu macam apa?
Emak demen bener ya.
Kalau mantu mak tuh pada akur.
Lagi berantem, Mak.
Lu semua tuh pada tinggal di mana?
হ্যাঁ।
di rumah emak
gimana pada perempuan
gimana pada perempuan
gimana pada perempuan
gimana pada punya rumah masing masing

Gimana pada punya rumah masing-masing?
Hah?
Pada sombong deh.
Kagak kenal saudara.
Terus anak gua pada gimana?
Tadi Al gak dikasih otopet.
Terus sekarang Al dijatuhin sampai nangis gini loh, Ma.
Sampai belepetan tuh bajunya kotor semua.
gimana menurut ma
gimana menurut ma
Gimana menurut Mak?
Kenapa adek lu mau minjem mainan lu gak dikasih? Kenapa?
Mak heran tuh.
Lu kagak pelit mestinya.
Beneran tuh, Met?
Panas-panas aja terus teh si emak.
Biar meledak sekali.
Oh.
Ini satu lagi.
Belum selesai ngomong udah ngeloyor aja.
Punya otopet baru aja meni sombong.
Emang tuh kebangetan, Mak.
Mantu kayak apa gitu, Mak?
Gak ada adabnya yo, Mak yo.
Sama aja sama.
Ntar kita mandi ya ganteng ya.
Udah, cep, cep, cep, cep, cep.
Udah jangan nangis, harus kuat.
Gara-gara kamu juga sih.
Tadi suruh ngajarin otopet gak mau.
Baru juga datang Tebi.
Orang mau diemin ngapa diomelin?
Ya iya, adanya cuma TB, siapa lagi?
Siapa suruh kamu datang?
Cabut-cabut singkong kali dicabut.
Udah yuk, mandi aja yuk ganteng yuk.
Ya. Ya udah mandi yuk yuk yuk yuk.
Udah, jangan dimainin pelnya.
Udah, yuk, ayo kita masuk.
Biarin aja peletnya di sini.
Emang kamu teh dari mana sih?
Sampai ketutup kayak gini.
Udah deh, Mami teh kan udah pernah bilang sama kamu.
Jangan main sama si Al.
Yang, kenapa sih anak dimarahin terus?
Ngapain sih kamu di situ ih?
Udah kayak kuyang tau gak?
Emang pala dulu yang nongol yang baru badan.
Tuh kan, masa badan dulu baru pala, kayak tuh jeruk purut dong.
Si Memet ya.
Iya Memet lah.
Lu kok dekil amat, Met? Udah mana bau perengus lagi.
Ya, abis ngapain sih dia?
Dia itu habis dimarahin sama Teh Muna.
Si Mehmet dimarah-marahin Mbak Munah.
Emang gak punya anak lagi ya Maimunah?
Sampai anak orang dimarah-marahin.
Yan, bukan cuma si Memet.
Fatih juga yang masih kecil dimarahin.
Masa nggak boleh main sama si Bang Al?
Mau robot-robotan aja gak dibukain pintu kamarnya Eyang.
Udah gitu mau main otopetnya aja nggak dikasih pinjem ya.
Si Pati juga dimarahin.
Bener-bener tuh Ambon. Gak punya akhlak kali dia.
Udah, Met, sekarang lo mandi ya.
Gak bisa dibiarin ya.
Sekarang patinya mana?
Astagfirullah.
Yaudah, lu cari Patih ya.
Ya. Yaudah deh, ya Allah Fatih.
Gue harus kasih pelajaran ke Muna nih.
Biarin, pokoknya nanti kita bilang sama Abah.
Gak bener nih pokoknya.
Ini ada apa sih?
Ini emaknya banting-banting pintu, ada apa?
Eh bang, abang omelin tuh si Memet.
Kebangetan jahatnya sama si
Al.
Ada sama bapaknya, udah biarin aja.
Loh, kok malah ngebelain orang lain, bukan ngebelain istri sama anaknya?
Ntar kalau gue tegor, yang ada ribut gue sama Ian.
Ya udah, yang penting abang tuh kasih tahu.
Kasih tahu supaya ngajar anak tuh yang bener.
Jangan pelit sama saudara sendiri.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Mana ini bocah nih?
Iya, emang ini mau dimandiin tuh, lihat tuh, lihat.
Gara-gara si Memet nih emang bener-bener tak gelindingin.